Dan di tengah pandemi COVID-19, masjid-masjid di Timur Tengah terpaksa harus ditutup.
Kini kita akan sapa warga negara Indonesia yang ada di Damaskus, Suriah.
Ada Jurman Nazar yang telah bergabung bersama dengan kami.
Selamat malam, Mas Jurman.
Pertama kami mengucapkan terlebih dahulu selamat Hari Raya Idul Fitri.
Ya, sama-sama Mas. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Baik, Mas.
Baik, Mas Jurman.
Kami ingin tahu dong seperti apa Lebaran di Damaskus untuk yang hari ini.
Tentu di tengah pandemi yang kita masih rasakan di seluruh dunia ya.
Lebaran di Damaskus 2 hari yang lalu.
Pemerintah Suriah itu mengeluarkan larangan untuk mengadakan sholat Idul Fitri berjamaah.
Termasuk juga sholat Idul Fitri di masjid-masjid.
Jadi masjid-masjid hari ini tutup.
Termasuk masjid bersejarah di Damaskus, Masjid Umawi, itu juga ditutup.
Agar tidak mengadakan sholat Idul Fitri.
Jadi seluruh masyarakat Suriah, termasuk masyarakat Indonesia di Suriah itu.
Sholat Idul Fitrinya ya di rumah masing-masing.
Oke, untuk penentuan satu Syawalnya di sana seperti apa sih, Mas Jurman?
Apakah sama dengan di Indonesia atau tentu ada cara cara yang lain?
Oh, sama, jadi pakai hilal, ada komite hilalnya juga.
Itu hari.
Hari Jumat setelah maghrib, menjelang maghrib itu mereka bersidang.
Kita dapat informasi mengenai 1 Syawalnya itu.
Ba'da maghrib sebelum Isya ditetapkan oleh komite dari pemerintah Suriahnya.
Bahwa 1 Syawal itu jatuh pada tanggal 24 Mei 2020.
Sama seperti di Indonesia.
Baik, jadi masjid juga ditutup.
Artinya Lebaran tahun ini kan tentu juga sangat berbeda dengan apa yang Anda rasakan.
Jadi ceritanya bagaimana?
Mas Jurman ketika merasakan Idul Fitri dengan suasana yang sangat berbeda?
Di mana tidak bisa keluar rumah, tidak bisa beribadah di masjid.
Tidak bisa sholat id juga begitu ya.
Tidak bisa mungkin bertemu dengan kerabat di sana.
Seperti apa cerita dan juga pengalaman Lebaran seperti ini di sana?
Sebenarnya agak unik sih.
Jadi gini, ini negara kan konflik udah 9 tahun ya.
Jadi mereka tuh sudah capek masyarakat sebenarnya dengan konflik.
Lalu ada pandemi ini.
Walaupun kasus positif COVID-19 di Suriah itu kan.
Jadi larangan untuk sholat Idul Fitri di masjid memang ada dan itu dipatuhi.
Tetapi ada larangan untuk tidak keluar rumah.
Cuma Idul Fitri ini kan salah satu hal yang dirayakan ya, hari besar mereka.
Jadi tadi sih kalau saya lihat jalanan gitu,
Tempat-tempat yang menjadi spot orang-orang Damaskus.
Warga negara Suriah di Damaskus berkumpul itu tetap ramai.
Tadi saya sempat jalan ke kawasan kota kuno Damaskus.
Jadi ada benteng.
Benteng yang di dalamnya adalah kota tua Damaskus.
Ada Masjid Umawi di dalamnya yang bersejarah.
Itu ada pasar tradisional segala macam.
Dan banyak kafe sama restoran yang ada di sana.
Kafe sama restorannya tutup, tetapi.
Suasananya itu ramai banget.
Jadi di masjidnya ditutup.
Cuma di depan masjid itu tuh ada kayak tanah kosong lumayan luas.
Kayak alun-alun tapi kecil.
Di situ tuh banyak burung-burung.
Jadi biasanya orang emang duduk-duduk di situ foto-foto.
Lalu di balik masjid dan di depan masjid itu ada lorong-lorong.
Tempat orang berjualan.
Berjualan mulai dari rempah-rempah sampai barang-barang yang kebutuhan sehari-hari.
Sampai barang-barang yang apa ya, kebutuhan lifestyle kayak kacamata.
Walaupun tadi sebagian tokonya tutup.
Tetapi tetap ramai.
Dan masyarakat Suriah, khususnya anak-anak muda.
Tadi yang banyak kelihatan itu anak-anak muda.
Usia-usia 10 tahun sampai 25 tahun itu tuh rame.
Rame tetap keluar.
Dan menunjukkan kegembiraan mereka.
Dan menurut saya ini bisa dipahami.
Setelah semenjak bulan Maret pemerintah Suriah memperlakukan curfew.
Larangan untuk berkumpul lebih dari 5 orang.
Pada Hari Raya Idul Fitri ini mereka seperti meluapkan kegembiraan.
Merayakan Idul Fitri, hari kemenangan.
Bukan hanya bersama keluarga, tapi juga dengan kerabat dan teman-teman.
Seperti itu tadi.
Oke, jadi sebetulnya di Suriah ya atau di Damaskus.
Masih bolehlah ya untuk berkumpul di luar rumah.
Atau merayakan di luar.
Seperti tadi Anda ceritakan.
Nah, di tengah konflik karena tadi Anda juga katakan.

Negara yang sudah mungkin lelah begitu ya.
Di tengah konflik yang tidak berkesudahan begitu.
Artinya tidak begitu besar berpengaruh terhadap.
Bagaimana masyarakat di sana tetap merayakan Idul Fitri ya?
Sebenarnya kalau kita mau bilang nggak.
Kasusnya itu memang masih 70.
Masyarakatnya saya nggak tahu apakah kita bilangnya mereka cuek.
Dengan pandemi ini.
Tapi kalau kita lihat sehari-hari itu yang.
Patuh protokol kesehatan kayak pakai masker segala macam itu justru.
Orang asing yang ada di Suriah.
Yang bekerja di perusahaan asing.
Atau di badan-badan PBB, organisasi nasional.
Itu lebih patuh sebenarnya pakai masker segala macam.
Kalau warga Suriahnya sendiri tuh sebenarnya lebih.
Biar positif saya nyebutnya lebih rileks kali ya.
Mereka tuh ya kadang pakai masker.
Tetapi lebih sering tidak.
Terus mereka itu.
Nggak boleh berkumpul lebih dari 5 orang.
Ya mereka berkumpul.
Jadi bikin grup-grup kayak.
Di dekat kantor saya itu ada taman.
Jadi setiap siang sampai sore gitu.
Kalau kemarin Ramadan menjelang buka puasa.
Tapi satu grup nggak lebih dari 5 orang.
Cuma banyak grup-grup yang ada di situ.
Khususnya anak-anak muda gitu.
Jadi mereka menurut saya ya.
Sebenarnya tidak terlalu berpengaruh karena.
Mereka sudah mengalami konflik selama bertahun-tahun.
Konfliknya kalau beberapa tahun yang lalu itu.
Konflik bersenjatanya ya.
Berada di tengah kota Damaskus.
Di saat sekarang pandemi ini.
Mereka merasa konflik aja.
Kita udah pernah ngelewatin konflik.
Di mana senjata-senjata berat itu.
Berada di tengah kota.
Bahkan ada rudal jatuh tengah kota.
Pandemi ini mungkin buat mereka.
Bukan ancaman yang terlihat di depan mata.
Sehingga mereka tidak.
Tidak mengabaikan sepenuhnya.
Udahlah kita lebih rileks aja gitu.
Ancamannya itu tidak terlihat di depan mata.
Dan fakta bahwa.
Sampai hari ini kasusnya itu masih sedikit.
Jadi ya mereka lebih rileks.
Kalau tadi lihat juga apa?
Mereka yang berada di luar itu ya.
Jadi lebih rileks aja sih.
KBRI masih buka tidak?
Dan melakukan aktivitas atau misalnya mengundang WNI yang ada di sana atau seperti apa?
Jadi kita mematuhi kebijakan.
KBRI ini kan perwakilan Indonesia di Suriah.
Kita patuhi adalah kebijakan pemerintah Indonesia.
Dan kebijakan pemerintah Suriah.
Pemerintah Indonesia tidak melakukan himbauan untuk tidak melaksanakan sholat Idul Fitri berjamaah.
Kalau di Suriah dilarang.
Jadi kita memang tidak.
KBRI juga mengadakan sholat Idul Fitri.
untuk para warga negara Indonesia di Damaskus.
Juga tidak ada kegiatan khusus.
Jadi ya kami dengan Pak Dubes kan bisa say hello.
Bisa melalui WhatsApp group.
Terus kalau bisa melalui Zoom meeting segala macam.
Jadi tidak ada.
Memang untuk kali ini kami belum mengadakan acara khusus menyambut Idul Fitri bagi warga negara Indonesia di Suriah.
Berusaha mematuhi kebijakan pemerintah di sini.
Mas Jurman, ini Lebaran pertama atau sudah kedua, ketiga kali di Suriah?
Di Suriah saya pertama.
Lebaran pertama dan langsung dengan kondisi yang seperti ini.
Tentu ada hal yang dirindukan mungkin ya.
Apa yang paling dirindukan dari lebaran-lebaran sebelumnya?
Orang tua saya, terus kakak adik saya, keponakan pasti saya rindukan.
Kalau yang khusus mungkin makanan ya.
Karena di sini itu nggak mudah juga mencari bahan makanan khas Indonesia atau khas Asia.
Bisa sih kita bikin.
Kita bisa aja bikin rendang, tetapi rasanya tentu berbeda.
Kebetulan saya orang Minang, jadi biasanya kalau di Lebaran itu ada rendang.
Makanan khas lainnya. Mungkin aja bisa dibuat.
Kita bisa aja buat, tetapi rasanya sudah pasti berbeda dengan yang original dari Indonesia.
Jadi tadi makan apa dong setelah sholat Id?
Sholat idnya di apartemennya.
Sholat Idnya di apartemen, jadi ya makannya yang ada di apartemen.
Ada aja.
Saya nggak masak.
Yang ada aja.
Karena kalau mau masak khusus juga kan ada curfew.
Jadi nggak bisa keluar malam.
Jadi kalau mau belanja.
Noon time, kadang kan masih harus kerja segala macam.
Jadi belum tentu sempat untuk supermarket belanja.
Dan cari bahannya, jadi ya udahlah makan apa yang ada aja di rumah.
Yang penting kalau menurut saya sih spiritnya ya.
Spirit Idul Fitrinya tetap ada gitu.
Menghubungi keluarga dong pasti di Indonesia.
Seperti apa ceritanya?
Apa saja tadi disampaikan?
Atau mungkin ada rasa sedih juga?
Atau seperti apa, Mas?
Kalau sedih sih udah lewat.
Karena ini bukan Lebaran pertama saya di luar negeri.
Jadi kalau keluarga saya pun udah terbiasa dengan saya nggak berada di rumah pada saat.
Idul Fitri atau momen penting lain.
Beda waktu dengan Indonesia.

atau momen penting lain
beda waktu dengan indonesia

Sebenarnya lebih tepatnya saya dihubungi sih.
Jadi di sana kan sholat idnya di rumah itu kan jam 6, 6.30 ya.
Jadi masih jam 2.30 pagi tadi.
Setelah di rumah di Indonesia selesai sholat Id, ya udah kita video call lah.
Terus ya udah seperti biasa.
Ngucapin selamat Idul Fitri.
Sama kakak adik saya.
Diam karena sudah biasa.
Ada perasaan yang.
Aduh, yang enak ya.
Kalau bisa kumpul bareng.
Tetapi sudah ya.
Ya, ini kan bukan pertama kali.
Jadi ya lebih nyantai sih kalau saya. Oke, jadi.
Jadi nggak ada.
Adegan nangisnya ya, Mas, ya.
Atau tetap ada?
Udah bukan pertama kali.
Orang tua saya juga udah kan saya.
Udah biasa aja jadinya ya.
Udah biasa aja, iya udah lewat.
Jadi masa-masa yang harus apa?
Terharu apa udah lewat. Gitu. Oke.
Kalau di Suriah biasanya apa sih hidangan-hidangan?
Yang umumnya atau dibuat oleh masyarakat.
Di sana dalam merayakan hari.
Raya Idul Fitri?
Jadi hidangan ya sama.
Pekerjaan sehari-hari.
Persian Timur Tengah.
Cuma yang lebih banyak itu adalah kue-kue.
Yang banyak muncul adalah kue-kue.
Taste saya itu malah terlalu manis.
Menggunakan banyak gula.
Jadi lebih banyak ke kue-kue sih.
Jadi mirip di Indonesia.
Kalau misalnya Lebaran kita ada.
ada putri salgia
Ya.
Di sini juga ada kue.
Way, back way-nya itu dari.
Sama dari terigu.
Pakai banyak kacang-kacangan.
Dan manis banget.
Masih ada yang.
Atau teman-teman di sana.
Yang mengirim makanan ya.
Biar bisa merasakan rendang lagi.
Atau apa gitu.
Gak hanya makanan.
Yang ada saja.
Terima kasih banyak.
Sudah berbagi cerita.
Dan sekali lagi.
kami mengucapkan selamat hari
Idul Fitri untuk Anda.
Yang ada di Damaskus, Suriah.